Kesiapan kereta cepat Jakarta-Bandung yang ditargetkan mulai beroperasi pada bulan Agustus mendatang sudah mencapai 90%.
Sabtu siang, uji coba ketiga kalinya dilakukan dengan kecepatan 320 km per jam.
Kementerian BUMN menyatakan target operasional tidak akan melenceng atau melebihi Agustus.
Saat ini 60 masinis mengikuti pelatihan di Madiun untuk memastikan keamanan dan kesiapan saat kereta cepat mulai beroperasi.
Teman-teman wartawan juga ngerasain ya, nyaman, nggak ada suara, ada ya, ada lah, cus gitu doang ya. Karena nggak ada sambungan antar relnya, jadi nggak kerasa, nggak ada ini ya. Dan tadi kita di terowongan juga ada terowongan 13 terowongan, 4 km panjang, yang terpanjang terowongan yang ke-6 juga nggak kerasa. Ini sangat baik dan kita perlu ingat kembali ke review ke belakang ya. Salah satu yang ditugaskan oleh Pak Presiden, Pak Jokowi kepada Pak Erick Thohir adalah menyelesaikan kereta cepat. Jadi Pak Erick itu diminta oleh Pak Jokowi tugasnya adalah menyelesaikan kereta cepat. Secara artinya mengatur pembangunan sampai kondisi keuangan dan sebagainya.
Dan kita dalam waktu dekat, bulan Agustus ya, itu akan dioperasionalkan.
Nantinya kereta cepat Jakarta-Bandung bisa membawa 601 penumpang dalam satu perjalanan.
Adapun penumpang tersebut dibagi menjadi tiga kelas, yakni VIP, first class, dan second class.
Hingga saat ini harga tiket ini belum ditetapkan oleh pihak BUMN dan KCJB.
Dalam satu rangkaian KCJB terdiri dari 8 gerbong.
Perjalanan KCJB ini mulai dari Stasiun Halim, Jakarta Timur hingga Stasiun Tegalluar, Bandung, Jawa Barat.
Kereta akan melewati Stasiun Padalarang dan stasiun akhir Tegal Luar Bandung.
Fasilitas yang ada dalam gerbong kereta mulai dari meja, kursi, toilet, serta tingkat kekedapan suaranya terasa aman di telinga selama perjalanan.
Setelah tadi saya menjajal selama 40 menit dari kawasan Bekasi Timur hingga sampai di Bandung.
Tepatnya di stasiun Tegalluar.
Cukup nyaman, di mana kereta Jakarta-Bandung ini tidak terasa getaran ataupun goncangan selama perjalanan dengan kecepatan 320 km per jam.
Bella Mulahela, Agung Happy, Jakarta.